Menghindari mobil angkutan umum yang berhenti mendadak mengambil penumpang, seorang pengendara motor di Jalan Raya Bogor, Cimanggis, Depok, Jawa Barat tewas terlindas truk.
Diketahui truk mengangkut barang alutsista milik TNI Angkatan Darat.
Kecelakaan ini membuat kemacetan panjang. Warga dan pengguna jalan yang penasaran berkerumun di lokasi kecelakaan di saat jasad korban masih berada di kolong truk.
Sebelumnya, seorang pengendara motor metik yang sedang melaju di Jalan Raya Bogor tewas tertabrak truk yang mengangkut alutsista milik TNI Angkatan Darat.
Saksi menyebut korban awalnya mencoba menghindari angkutan umum yang berhenti mendadak untuk mengambil penumpang.
Motor yang hilang kendali menabrak truk yang berada di sebelah kanan. Korban tewas seketika di lokasi kecelakaan.
Guna pemeriksaan lebih lanjut, truk beserta sopir dibawa ke Mapolsek Cimanggis.
Sementara jenazah korban dibawa ke rumah.